Mungkin Pak Ganjar ngelawak kali ya. Ya, makasih ya.
Gugatannya di MK, kubu Pak Ganjar menyatakan bahwa kubu Prabowo Gibran itu perolehan suaranya cuma 0 di
Cuma nol? Iya. Maksudnya gimana itu? Ya, perolehan suaranya cuma nol. Cuma nol? Iya. Di setiap daerah itu nol. Saya nggak ngerti maksudnya itu.
Mungkin Pak Ganjar ngelawak kali ya. Ya, makasih ya. Mas, paspor nanti mana, Mas?